Bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan Anies Rashid Baswedan menemui Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 Republik Indonesia Jusuf Kalla.
Anies mengklaim bertemu JK untuk berdiskusi tentang kondisi bangsa.
Didampingi juru bicaranya Sudirman Said, Anies Baswedan mendatangi rumah Jusuf Kalla di Jalan Brawijaya, Jakarta Selatan.
Anies dan JK mengaku pertemuan yang berlangsung secara tertutup ini membahas soal bangsa dan negara.
Mereka juga berdiskusi tentang kondisi bangsa saat ini dan apa yang akan terjadi pada masa yang akan datang.
Kunjungan mantan Gubernur DKI Jakarta ini dilakukan hanya beberapa hari setelah Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani mengunjungi JK pada Rabu lalu.